Pemeriksaan rutin suhu tubuh, tidak boleh menerima kunjungan dari teman atau kerabat.
Hingga larangan keluar menjadi sejumlah aturan yang diterapkan oleh pengelola.
Kepada para pendatang yang dititipkan untuk menjalani karantina selama 14 hari di rumah isolasi mandiri.
Para pendatang yang diwajibkan menjalani karantina di rumah isolasi mandiri Pluit ini.
Hampir semuanya merupakan ART yang baru tiba dari luar Jakarta dan akan bekerja di rumah warga.
Kita di sini nggak boleh keluar, kita pesen lewat aplikasi kan, nanti dititipin di ruang depan ke security.
Lewat radio sama aplikasi, cuman kan lewatnya security, kita dititipin, nggak boleh kita keluar.
Rumah isolasi ini didirikan secara swadaya oleh gugus tugas COVID-19 Rukun Warga Kelurahan Pluit.
Di kantor lama RW 05 Taman Pluit Permai Timur, Kelurahan Pluit.
Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara.
Meski didirikan secara mandiri, fasilitas di rumah isolasi terbilang cukup lengkap.
Di antaranya terdapat 22 tempat tidur, alat penyejuk ruangan, dapur, MCK, televisi hingga WiFi.
Selain menerapkan sejumlah aturan, pengelola rumah isolasi juga menggandeng petugas kesehatan.
Dari Puskesmas Kecamatan Penjaringan ketika melakukan pemantauan kondisi para penghuni.
ketika melakukan pemantauan kondisi para penghuni
ketika melakukan pemantauan kondisi para penghuni
ketika melakukan pemantauan kondisi para penghuni
ketika melakukan pemantauan kondisi para penghuni

Mengirimkan tim dari lab untuk rapid test dan ada juga yang PCR.
Tapi dari kita sendiri, dari gugus tugas, kita melakukan kontrol suhu tubuh setiap hari.
Kondisi kesehatannya, kita selalu berkoordinasi dengan Puskesmas Kecamatan Penjaringan.
Di mana setiap hari kita laporkan kondisi si.

Berapa setiap hari kita laporkan kepada.

Rumah isolasi mandiri merupakan jawaban atas kebutuhan warga yang kebanyakan menggunakan ART.
Namun mengalami kesulitan untuk mengkarantina para pekerjanya.
Sangat menerima dengan adanya rumah karantina ini, sangat membantu warga.
Terutama untuk ART-ART yang baru kembali dari kampung.
Sejak dibuka pada pertengahan April 2020.
Tercatat sebanyak 70 orang telah menjalani masa karantina.
Dan sejauh ini belum ada satupun yang dinyatakan positif COVID-19.
Bagi para majikan yang akan menitipkan ART-nya di rumah isolasi ini,
Akan dikenakan biaya administrasi sebesar Rp1 juta per orang di luar biaya makan.